Dari sidang sengketa Pilpres, Saudara, pengacara Prabowo Gibran Hotman Paris Hutapea
Mempertanyakan urgensi pembahasan Sirekap di sidang MK.
Menurut Hotman, rujukan penetapan hasil pemilu adalah hasil rekapitulasi manual berjenjang.
Sehingga Sirekap tidak perlu dibahas lagi.
Hakim Konstitusi Saldi Isra sempat menegur Hotman terkait pernyataannya itu.
Sekali lagi, saya hormat saya kepada Bapak Arief Hidayat.
Karena Bapak sudah mengingatkan kami bahwa kami ini adalah sarjana hukum.
Dari tadi kita kuliah komputer.
Sebentar Pak Hotma. Tadi pada waktu mengirim tabik saya lihat cincinnya bagus-bagus itu.
Pertanyaan saya, saudara saksi.
Kalau ternyata yang dipakai dalam SK pengumuman final perhitungan suara.
Adalah manual dan perhitungan berjenjang.
Bukan hasil dari Sirekap.
Masih perlu nggak Bapak kuliah di sini?
Masih perlu nggak kita bahas tentang Sirekap?
Masih perlu nggak saksi menjawab pertanyaan dari Pak Repli dan Bambang?
Pak Hotman, tadi saya sudah tegaskan.
Ini didalilkan kami mahkamah berkepentingan mendapatkan penjelasan soal ini.
Jangan dianggap kehadiran orang itu tidak penting.
Penting. Jadi jangan persoalkan kehadirannya lagi. Oke. Pertanyaannya apa sekarang?
Pertanyaannya, apakah saksi setuju karena yang diumumkan itu adalah perhitungan manual dan
Berjenjang, bukan hasil dari Sirekap, maka kelemahan dari Sirekap nggak perlu lagi dibicarakan. Terima
Kasih. Oke, berikut terkait. Saya lanjutkan. Ya udah. Jadi kita jangan mengabaikan ya, menganggap.
Ini tidak ada pentingnya. Itu keliru juga. Kalau enggak usah datang saja ke sini. Sama yang Majelis. Silakan.
Cukup, cukup. Maksud saya Pernyataan ngeyel itu juga nggak pantas diucapkan. Cukup, cukup Pak Bambang. Sudah saya sampaikan tadi.
Silakan. Hotman.